Diajakin ngomong serius malah ngomongin yang ngeres terus.
Tidur aja sendiri.
Tega banget sih, Nes.
Abang sudah sendirian di sini.
Ayo dong, Nek, temenin abang tidur kamar berdua.
Kalau abang tegang, nih lah tuh, si Imran juga ikut tegang nanti.
Ya tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.

nggak usah banyak bacot ya
Udah bagus-bagus nama lo tuh Juki.
Pakai ganti segala.
Dengerin Babe nih.
Puasa 10 hari.
Ngundang semua tetangga.
Gara-gara bergaul sama orang kaya.
Terus pacaran sama siapa tuh?
Pakai diganti.
Kagak ada hubungannya nama si Joni.
Ame hidupnya sekarang.
Lagian dulu waktu dia minta ganti nama.
Ya gue pikir nggak susah.
Nih, hidupnya sekarang si Joni geblangsak.
Udah kagak mau kerja.
Babe kasih tahu ya.
Lo entu kalau kerja nggak usah gengsi-gengsian.
Siapa yang gengsi, Be?
Udah usaha juga.
Ayah itu udah usaha, Be.
Udah kerja sana, kerja sini, lamar sana, lamar sini.
Belum ada yang gol aja tuh semua.
Ngojek udah tuh.
Semua belum cukup-cukup aja, Be.
Orang kebutuhan banyak begini.
Nyak sih kagak nyalahin.
Zamannya aja sekarang.
Yang kagak bisa diandelin tuh ijazah.
Kita ini mesti kudu punya keahlian.
Yang jadi pikiran Nyak sekarang.
Tuh cuma ini.
Nah, lo lihat aja dia, John.
Makannya lahap banget.
Padahal tuh di belakang dia udah makan 2 piring.
Eh, sekarang dia minta lagi nambah, Bu.
Kubur.
Nah, kalau elunya begini terus,
Nya jadi kasihan.
Entu bubur juga punya babe.
Kita yang rawat.
Iya, tahu salah be.
Ini usaha nih, Be.
Lagi benerin diri aye nih, Be.
Cuma sekarang lagi kepepet banget.
Kita dimarahin sih, Be.
Udah bayaran emang.
Buat adek lo.
Tapi jangan takut.
Kenapa sih, Be?
Cuma 50.000 nangis begini.
Ribu batal.
Gitu-gitu kan ayah masih cinta sama Bang Joni.
Lu itu salah pilih husband.
Namanya, tampangnya memang kotak.
Tapi rezekinya udik kampungan.
Berhubung kamu itu masih anak mami.
Jadi Mami mau nolongin kamu.
Tapi dengan satu syarat.
Lu punya husband harus datang ke sini.
Mami mau talking, mau speaking sama dia, ya.
Mi, ngapain disuruh ke sini Bang Joni?
Pokoknya lu itu gak usah banyak cincang cincong cincang cincong.
Lu punya husband datang kemari.
Mami mau talking talking four eyes.
Mau berbicara empat mata, ya.
Mau apa enggak? Hah? Yeah.
Ih, siapa sih ini orang?
Jangan-jangan pacarnya Mami nih.
Bisa coming, bisa datang ke rumah saya.
Oh, bukan, coming maksudnya datang.
Terdengar gemerincing di kuping saya.
Membawa kebahagiaan.
Bidadari dari mana nih? Hah?
Ya lihat aja bibitnya.
Sini. Duduk.
Besok ayo suruh Abang Joni kemari ya.
Makin hari makin ganteng.
Nes, terus terang Nes ya.
Kalau abang ke rumah mami kamu tuh,
Males tau nggak?
Yang ada besok nih, abang ke sana diceramahin dah.
Wajar dong kalau diceramain, namanya juga orang tua.
Lagi kan untuk kebaikan kita juga.
Bang, orang tua siapa pun gak pengen anaknya menderita, Bang.
Oh, jadi kamu nyesel nikah sama abang? Iya.
Masalahnya abang ngelantarin ayah sama Ian.
Makan aja cuma sekedarnya.
Ayo capek hidup kayak begini, Bang.
Abang tahu, Nes. Abang tahu.
Pikiran dan perasaan kamu.
Abang janji deh, mulai besok abang cari kerjaan yang lebih baik lagi.
Kerjaan lebih baik. Lebih baik kayak apa? Bang, abang ini orang

Ayo nggak kuat hidup kayak begini.

Tahu Abang.
apaan sih sakit tau abang
Maafin abang ya.
Mulai besok, abang bikin lamaran yang banyak.
Abang kirim ke semua perusahaan.
Dan abang akan cari duit yang banyak untuk membahagiakan kamu dan si Ian.
Kalau kamu nangis terus, abang jadi bingung nih. Gimana?

Abang tahu.
Tapi pikiran abang nih, aduh nggak tahu nih.
Stres apa gimana nggak ngerti deh, Bang.
Tidur aja sendiri.
Tega banget sih, Nes.
Abang sudah sendirian di sini.
Ayo dong, Nes, temenin abang tidur kamar berdua.
Kalau abang tegang, nih lah tuh.
Si Imran juga ikut tegang nanti.
Ya tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
si imran tuh tegang
Tuh si Imron tuh. Eh, nggak usah.
Apes banget.

Jamil memang great.
Baru kali ini loh saya ketemu laki-laki yang gentleman.
Ana memang laki-laki hebat.
Cuma aja ana belum ketemu.
Ana belum ketemu sama perempuan.
Tuan Jamil kalau boleh tahu.
Perempuan yang seperti apa sih yang bisa membuat Tuan Jamil makin hebat?
Perempuan yang tahu bisa bikin anak punya perkutut senang.
Maksud saya perkutut.
Masa sih cuma gara-gara perkutut?
Itu syarat mutlak.
Oh, pastinya Wan Jamil.
Karena setahu aye.
Barang-barang yang made in Arab.
Itu pasti besar, gagah, perkasa, dan kuat.
Ya kalau perkutut suami saya.
Nggak sebesar yang punya Wan Jamil ya?
Jadi ente punya perkutut?
Kenapa nggak bilang sama Anda dari tadi?